Jagat dunia maya diramaikan oleh aksi seorang warga negara asing melakukan aksi tanpa busana.
Di depan mata kamera. Dalam rekaman itu terlihat pria warga asing ini melakukan gerakan tarian.
Haka yang merupakan tarian tradisional dari Selandia Baru. Video yang direkam di gunung.
Batur, Bali ini pun menimbulkan keresahan warga sekitar. Lantaran Gunung Batur merupakan tempat
Sakral bagi umat Hindu di Bali. Menanggapi kejadian ini, Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka
Arta Ardana Sukawati menyayangkan aksi tersebut. Ya, memang yang kita sayangkan karena kita yang terbuka.
Sekali ya, kesantunan-kesantunan, kebiasaan di daerah asalnya seperti itu. Tapi kita tetap
Tidak akan memberikan pelajaran bagi yang lain-lainnya tidak melakukan hal yang sama. Pihak Kanwil Kumham Bali.
Menyatakan akan melakukan pemanggilan terhadap.
WNA tersebut untuk proses lebih lanjut.
Ya, pokoknya dia masuknya di Sebuah toko emas di Pasar Cisoka, Kabupaten Tangerang, Banten menjadi sasaran.
Pencurian yang dilakukan oleh sekelompok ibu-ibu pada 12 April lalu. Awalnya, kedatangan ibu-ibu ini
Tidak menimbulkan kecurigaan karena mereka datang dengan minibus mewah. Layaknya profesional, mereka turun.
Dari mobil dan langsung menyasar toko emas yang sedang ramai. Pada saat yang tepat, tangan mereka langsung menyambar.
Sejumlah perhiasan emas senilai 22 juta rupiah. Pada Senin, Kapolresta Tangerang mengatakan bahwa
Lima tersangka sudah ditangkap karena polisi berhasil mengidentifikasi mobil yang mereka.
Disalahgunakan. Sementara satu tersangka lagi masih dicari. Polda Lampung kita melakukan penangkapan.
Terhadap pelaku pencurian di toko emas tersebut, yaitu 3 perempuan dan 2 orang laki-laki.
Beserta barang buktinya. Saat ini kasus tersebut tengah ditangani polisi. Tim Liputan CNN Indonesia.